Ada dua balita di Purwakarta, Jawa Barat ditemukan tewas di dalam sebuah mobil Selasa sore kemarin.
Diduga akibatnya ini nampaknya harus menjadi perhatian bersama ya, apalagi orang tua.
Karena diduga mereka bermain, kedua bocah ini masuk ke dalam mobil yang sedang diparkir.
Namun akhirnya terkunci dari dalam.
Kematian keduanya diduga akibat kehabisan oksigen.
Kasus terkuncinya anak kecil di dalam mobil hingga merenggang nyawa.
Terjadi di Kelurahan Cisereuh, Kabupaten Purwakarta, Jawa Barat pada Selasa sore.
Dua balita, yakni Intan berusia 3 tahun dan Alif berusia 4 tahun ditemukan tewas di dalam mobil ayah Alif.
Diduga sejak tengah hari, kedua bocah itu bermain namun luput dari pengawasan orang tua.
Keduanya masuk ke dalam mobil yang diparkir di tempat yang panas dan jauh dari rumah.
Orang tua kedua bocah sempat mencari anaknya, namun akhirnya ditemukan di dalam mobil dalam kondisi telah meninggal dunia.
Pas dibuka itu pintu.
Mobil udah ada di dalam, udah ini, udah terulai, udah keras, udah, tapi nggak lemas, udah keras itu, udah ini. lemas,
Sebelumnya sempat dicariin atau gimana, Pak?
Ya dicari nggak ada, nggak ketemu, tahu-taunya di dalam mobil.
Ada diketemukan dua anak balita, yang satu laki-laki kemudian umur 4 tahun, kemudian perempuan umur 2 tahun setengah.
Si korban ini main.
Di rumah main, kemudian masuk ke dalam mobil yang sedang terparkir.
Setelah divisum di Rumah Sakit Bayu Asih Purwakarta, kedua korban dimakamkan di pemakaman umum setempat pada Selasa malam.
Kasus ini masih dalam penyelidikan pihak kepolisian, meski kedua orang tua korban menyatakan tidak akan menuntut pihak mana pun terkait kematian anak-anaknya.
Dian Firmansyah, Purwakarta, Jawa Barat.
Wah, saya tidak bisa membayangkan ya bagaimana kejadian itu bisa berlangsung ya.
Artinya memang ini luput dari pengawasan orang tua juga begitu kan.
Makanya harus hati-hati sih pemirsa sekarang ini ya, karena anak kita ini kan sekarang kritis ya.
Jadi ingin tahu sesuatu tuh lebih besar gitu tingkat kritisnya.
Dan itu sebabnya kita harus sebagai orang tua lebih aware, lebih bisa mengawasi.
Termasuk juga memberi pengertian kepada mereka ya, bagaimana langkah-langkah bisa dilakukan dengan cara-cara ya itu tadi.
Keluar masuk mobil mungkin juga harus diberi edukasinya kepada seluruh anak-anak ya.